Dan di tahun ini dengan usianya yang sudah 50 tahun, Islamic Development Bank sendiri berkomitmen.
Apa pun dalih yang mereka katakan, tapi sepintas kita lihat itu mempertunjukkan kepada masyarakat ada.